Kita ke informasi lainnya, penasihat hukum Elza Sharif Farhat Abbas diperiksa KPK Rabu pagi.
Farhad diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Miriam S. Haryani.
Dalam kasus memberikan keterangan palsu di persidangan korupsi KTP elektronik.
Farhat Abbas mengatakan ini adalah pemanggilan kedua dari KPK.
Sebelumnya Farhad dipanggil pada 21 April 2017.
Namun tak bisa datang karena sedang berada di Palembang.
Farhad mengaku bingung kenapa dirinya dipanggil oleh KPK.
Menurut Farhad dalam kasus Miriam S. Haryani.
Kapasitasnya hanya sebagai penasihat hukum Elza Syarief.
Namun Farhad menyatakan ia akan memberikan keterangan sejujurnya.
Untuk memperkuat keterangan kliennya Elza Syarief.
Farhat juga mengakui keterangan Elza Syarief bahwa Miriam memang mendapat tekanan dan intimidasi.
Untuk tidak mengakui berita acara perkara kasus korupsi KTP elektronik.
Mungkin Ibu Elza Syarief mengaku mengenal beberapa orang tersebut.
Karena merupakan adalah teman-teman saya.
Ada beberapa kesaksian-kesaksian yang bentuk teror, intimidasi, atau upaya-upaya untuk pendekatan dan lain sebagainya.
Itu yang mungkin yang dibutuhkan oleh Bu Elsa untuk memperkuat alibinya.
Jangan sampai seolah-olah dianggap hanya sembarang berbicara atau memberi kesaksian tidak benar.